Prosesi adat pernikahan putra Presiden Joko Widodo, Gibran dan Selvi.
Di hari kedua dimulai dengan pemasangan bleketepe.
Baik di rumah pribadi Jokowi dan juga di rumah besannya.
Prosesi ini dilanjutkan dengan membuka pembungkus pisang.
Dan mamasang padi serta mengikat kelapa.

Acara adat Jawa ini dilanjutkan dengan siraman yang berlangsung khidmat.
Acara ini sempat diwarnai dengan candaan ringan.
Ketika Presiden Jokowi.
Menggendong Gibran dari tempat siraman ke dalam rumah.
Di rumah Selvi, acara siraman juga dilaksanakan dengan kekhidmatan yang sama.
Siraman menandakan proses penyucian diri.
Baik fisik maupun batin.
Sebelum memulai akad nikah.
Prosesi pernikahan ini akan mencapai puncaknya.
Dengan ijab kabul pada hari Kamis.
Acara kemudian dilanjutkan dengan resepsi.
Yang dibagi dalam beberapa bagian.
Mengingat banyaknya tamu yang diundang.